Setelah diputuskan presiden akan menjadi lokasi ibu kota yang baru.
Seperti apa persiapan Kabupaten Penajam Paser Utara?
Untuk menjadi ibu kota Republik Indonesia yang baru.
Saya saat ini sudah tersambung dengan Bupati Penajam Paser Utara,
Abdul Ghafur Masud lalu melalui sambungan Skype.
Selamat malam Pak Bupati.
Malam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam. Pertama saya mengucapkan selamat dulu Pak Bupati.
Anda hari ini menjadi pusat perhatian karena Presiden menetapkan Penajam Paser Utara.
Menjadi ibu kota yang baru.
Pertanyaan saya yang paling prinsipil yang mewakili banyak orang juga.
Apa yang membuat kira kira pemerintah pusat dalam hal ini Presiden Republik Indonesia.
Kesannya atau terlihat jatuh cinta dengan daerah Anda.
Sehingga dipilih menjadi ibu kota yang baru tuh.
Mungkin pandangan saya bahwa memang di kabupaten kita itu hamparannya sangat luas.
Dan wilayah kita itu ada 3.333 km persegi.
Di samping itu juga kita diapit oleh kabupaten kota yang
Yang maju di Kalimantan Timur, yaitu Kota Balikpapan dan Samarinda.
Dan di dalam tahun ini juga sebenarnya sudah masuk dalam proses lelang.
Di mana jembatan terpanjang di Indonesia itu akan dibangun.
Yaitu Jembatan Penajam Paser Utara yang menyambung di Kota Balikpapan.
Yang menghubungkan langsung kepada bandara internasional yang ada di Kota Balikpapan.
Pak Bupati mungkin bisa dibocorkan kepada kita, diceritakan bagaimana persiapannya selama ini. Apakah
Sudah berapa lama tim dari pemerintah pusat melihat kondisi lokasinya?
Dan bagaimana persiapan menuju sampai nanti akhirnya kita bisa beribu kota baru nih di wilayah Anda?
Kalau menurut saya, pendapat saya pribadi, kami juga tidak mengetahui.
Bahkan ini suatu hal yang surprise, yang betul-betul mengejutkan untuk kita.
Dan saya sendiri selaku Bupati Penajam Paser Utara sangat bersyukur kepada pertama itu adalah Tuhan Yang Maha Esa, Allah Subhanahu.
Dan tentunya juga dengan kebijakan Bapak Presiden Republik Indonesia, Bapak Insinyur Joko Widodo.
Setelah ini apa saja langkah langkah dari Anda?
Ini kan Anda tentu saja saat ini sedang tidak ada di wilayah Anda gitu Pak Bupati ya.
Apa yang Anda akan lakukan setelah bertugas di Bali ini?
Apakah akan bertemu gubernur atau akan ke Jakarta atau berkoordinasi dengan jajaran Anda di wilayah?
Kebetulan kami lagi mengadakan acara Rakornas Aspeksindo.
Asosiasi Kepala Daerah Kepulauan dan Pesisir, yang mana kita hari ini sebenarnya membahas poros maritim dunia.
Ternyata di sela-sela waktu ini, di siang tadi diumumkan oleh Bapak Presiden.
Bahwa Penajam Paser Utara itu ditetapkan sebagai.
Sebagian wilayah Penajam Paser Utara itu ditetapkan sebagai ibu kota pemerintahan Republik Indonesia.
Saya berharap keputusan ini membawa keberkahan untuk Indonesia.
Dan ini saya hakul yakin bahwa keputusan ini akan menjadi suatu tinta emas di bangsa kita, bangsa Indonesia.
Dan juga akan membawa peradaban yang baru untuk bangsa kita, bahkan membawa peradaban yang baru untuk dunia. Baik.
Pak Bupati, dalam pernyataan persnya tadi Presiden mengatakan wilayah Anda salah satu daerah yang jarang sekali terkena bencana gitu.
Kalau kita ketahui misalnya gempa ataupun tanah longsor.
Bagaimana kondisi potensi bencana yang ada di wilayah Anda?
Kan kalau misalnya di Kalimantan itu kita tahu banyak sekali kebakaran hutan gitu Pak ya.
Apakah selama ini ada presiden itu, Pak Bupati?
Alhamdulillah, Kabupaten Penajam Paser Utara itu di luar dari Ring of Fire.
Atau dari lingkaran api yang mana kita tahu di daerah Indonesia ini ada sebagian dari Sumatera, Pulau Jawa, Sulawesi.
Dan sebagian lainnya itu di dalam lingkaran api atau ring of fire.
Di kabupaten kita, di Penajam Paser Utara, khususnya Kalimantan Timur itu.
Alhamdulillah Allah memberikan keberkahan, kita tidak masuk dalam ring itu.
Jadi untuk kebakaran hutan juga alhamdulillah kita melihat akhir-akhir tahun ini tidak ada bencana yang sedemikian.
Paling kalau ada yang kebakaran itu paling karena warga yang membuka lahan.
Dan alhamdulillah bencana itu tidak terjadi.
Di Provinsi Kalimantan Timur.
Dan itu tidak begitu serius sehingga patut menjadi kekhawatiran publik bahwa calon ibu kota kita yang baru nanti akan dikepung asap karena kebakaran hutan gitu Pak Bupati ya?
Insya Allah, insya Allah itu tidak. Yang
Yang terakhir nih Pak Bupati terkait dengan spekulasi tanah ini.
Kalau kita lihat hari ini saya baca coba membuka beberapa website jual beli properti gitu.
Wilayah Anda sudah mulai masuk gitu, beberapa wilayah Anda sudah diperjualbelikan di website itu, Pak Bupati. Ini.
Ini menjadi pertanyaan.
Kecurigaan atau kekhawatiran munculnya spekulan tanah.
Harga-harga tanah luar biasa langsung melonjak tinggi di wilayah Anda.
Ini sudah diperhitungkan belum Pak Bupati?
Sebenarnya kita tidak memperhitungkan bahwa Penajam Paser Utara itu dipilih oleh Bapak Presiden sebagai ibu kota pemerintahan Republik Indonesia.
Tapi jauh sebelumnya ketika saya dilantik memang saya menekan harga di Penajam Paser Utara, khususnya harga tanah.
Agar bisa mengundang investor.
sebagai penjualan tanah ini

Di mana ada penduduk yang banyak.
Maka perekonomian itu akan tumbuh.
Nah, ternyata Allah berkehendak lain.
Ternyata Penajam Paser Utara ini ditetapkan.
Ditetapkan menjadi ibu kota pemerintahan Republik Indonesia.
Dan saya yakin regulasi yang kami buat selama ini.
Kami akan komitmen untuk terus menjaga agar harga itu tetap stabil pada masa sekarang.
Dan ini juga pasti menguntungkan bangsa kita.
Apalagi ini akan memindahkan ibu kota.
Pemerintahan Republik Indonesia.
Dan tentunya memerlukan lahan.
Tapi insya Allah di Penajam Paser Utara.
Lahannya akan tetap kami buatkan regulasi.
Akan kita tetapkan agar tanahnya itu tetap stabil.
Tidak semau maunya gitu menjualnya.
Sudah ada petunjuk teknis belum Pak Bupati?
Dan juga pembagian dengan Kutai Kartanegara.
Misalnya wilayah mana yang akan menjadi pusat pemerintahan.
Dan bagaimana Anda berkoordinasi dengan Kutai Kartanegara.
Hal-hal yang lebih teknis gitu.
Anda sudah mendapatkan informasi mengenai itu?
Atau sudah melakukan.
Itu belum, Pak?
Kami untuk sejauh ini, karena ini juga baru ditetapkan.
Kami mempercayakan itu kepada Pak Gubernur untuk mengkomunikasikan.
Kita tahu bahwa Gubernur Kalimantan Timur Bapak Isran.
Itu ada di Jakarta.
Dapat undangan dari Bapak Presiden tentang penetapan lokasi ibu kota kita ini.
Dan saya yakin seluruh, bukan hanya Bupati Kutai Kartanegara, Pak Edi,
Tapi juga seluruh kabupaten.
Kabupaten kota yang ada di Kalimantan Timur itu sangat senang.
Dan saya rasa juga masyarakat di Kalimantan Timur.
Khususnya di Penajam Paser Utara itu sangat bersyukur.
Dan insya Allah kita akan mengawal secara bersama-sama.
Baik, terima kasih atas kesempatannya Pak Bupati.
Sekali lagi selamat.
Ini tidak hanya menjadi berkat tapi juga menjadi ujian buat Anda.
Karena ini akan ditonton, akan dilihat, akan dipelototi oleh satu Indonesia.
Apakah wilayah Anda nanti dalam beberapa waktu ke depan akan menjadi ibu kota yang baru?
Terima kasih Pak Bupati Penajam Pasir Utara.